Manusia dan lingkungan memiliki hubungan yang tidak dapat dipisahkan.
Manusia sangat bergantung pada lingkungan yang memberikan sumber daya alam untuk tetap bertahan hidup dan begitupun sebaliknya.
Dengan adanya keterbatasan daya dukung lingkungan, sudah menjadi kewajiban manusia untuk memperhatikan kelestarian lingkungan.
Tujuannya agar keseimbangan tetap terjaga.
Namun dalam praktiknya, tidak sedikit manusia yang mengubah perannya sebagai penjaga alam menjadi perusak alam.
Widih. Mantap juga hasil kau ya.
Lain kali ajak juga lah aku.
Biar lebih banyak yang kita ambil, makin untunglah kita semua.
Nantilah dulu, sabarlah, sabar.
Kita cari target yang besar, baru kita operasi.
Wah, iseng-iseng aja kau lumayan juga hasil kau ya.
Sekarang kau ikutlah kita bermain.
Hitung-hitung sebagai perayaan.
Kau mau sini kau?
Cari kau jalan sendiri.
Mau ngapain?
Mau ngapain lagi, Bu, kalau saya ke sini, Bu?
Kami kita berdua kan mau mandi sekarang.
Jangan buang air besar dulu dong.
Aduh, Bu, saya tuh udah nggak tahan, Bu.
Dari semalam, Bu.
Kenapa kok nggak dari semalam, Bu?
Kan jadinya ganggu yang mau mandi.
Ibu tahu sendiri kan, kalau malam di sini ada preman.
Ibu aja ngeri, apalagi saya, Bu.
Iya, Ibu lihat situasi.
Lihat di sini kan?
Ada apa ribut-ribut?
Begini Pak RW.
Kita dengan ibu ini mau mandi sekarang.
Malah ibu itu mau buang air besar.
Tapi kan tempat.
Sabar, Bu, sabar, Bu.
Udah dulu ya, Bu, ya.

liar europé pihaknya gue milik
oh terima kasih

Dia aja, Bu. Karena mengingat.
Royong, udah bersih-bersih.
Melihat ini saya jadi sedih, Bu.
Udah kebiasaan dari dulu, Pak.
Tapi Bu, kalau misalnya begini terus,
Penyakit yang baru muncul lagi, Bu.
Tambah lagi penyakit baru.
Iya juga sih, Pak.
Kita perlu sosialisasi deh, Pak.
Pasti ini dia makan jengkol nih.
Gak usah, Bu.
Tapi bungkus aja boleh dong.
Oke Pak, siap Pak.
Bu, luan Bu.
Untung saja ya Pak ada program seperti ini.
Karena warga memang sangat membutuhkan perbaikan sanitasi dan lingkungan.
Betul sekali, Bang.
Jadi yang kita lakukan saat ini.
Memastikan lahan yang dipergunakan.
juga ada yang bisa dipergunakan
Dengan masyarakat.
Kita bentuk KSM dan KPP-nya.
Oke Pak, nanti saya akan rembukan dulu dengan warga.
Jadi gimana Bapak Ibu?
Sudah jelas yang disampaikan sama fasilitator kami.
Atau ada pertanyaan? Ya besok aja. Besok.
Kira-kira nanti itu bau nggak ya, Pak?
Memang untuk di 3 bulan pertama.

Itu memang mengganggu.
Tapi itu disebabkan karena belum terlarutnya bakteri.
Setelah beberapa bulan kemudian.
Itu baunya sudah hilang.
Saya setuju, Pak. Ya. Setuju.
Saya juga, Pak.
Akhir-akhir ini ada beberapa warga kita yang kena diare DBD.
Ah, macem deh, Pak.
Kalau ada Sanimas, kan setidaknya penyakit seperti itu bisa berkurang.
Iya kan, Bu?
Jadi kita harus berubah dan kita harus menjaga lingkungan kita.
Jika lingkungan kita kita jaga dengan baik,
maka lingkungan juga akan menjaga baik untuk kita semua.
Dan kita punya banyak manfaat dari lingkungan tersebut.
Longsor. Banyak warga yang punya lahan, tapi mereka tidak mau untuk mempergunakannya sama warga untuk kepentingan masyarakat.
Itu. Aduh Pak, kesel banget Pak kita dibuatnya Pak. Aduh, kok kayak gini, apa-apa sih maunya gangguin kita terus Pak.
Ya udahlah Pak, kita nggak jadi mandi lah Pak semuanya.
Takutnya dia apa-apain loh, Pak.
Benar-benar ya. Apa sih mau mereka?
Kalau gitu kami pamit duluan aja lah ya Pak ya. Permisi ya Pak.
Sepertinya saya tahu di mana tempat yang pas untuk Sanimas.
Terima kasih ya, Nek. Atas nama warga.
Saya mengucapkan terima kasih karena nenek sudah memberikan.
Lahan ini kepada warga tanpa menerima sepeser pun.
Pak, saya cuma bisa bantu kasih lahan saja, tidak bisa bantu apa-apa lagi.
Semoga bermanfaat ya, Pak.
Siang Pak Tino. Ada nih Ambarwati juga.
Ibu-ibu, ada apa, Bu?
Enggak, Pak, cuma lihat-lihat aja.
Begini Pak RW, kayak mana ya lahan ini kalau dipakai Sanimas?
Terus preman-preman nanti gimana juga?
Ya Pak, kita khawatir.
Mereka marah-marah terus, Pak, mengancam-ngancam lagi, Pak.
Oh, kalau urusan itu, karena ini kebetulan tanah ini Ambarwati dan warga di sini.
Jadi itu urusan saya untuk menghajar mereka.
Dan saya akan membantu kalian karena kalian adalah warga saya dan itu tanggung jawab saya.
Ada apa, Pak?
Enggak begitu, Pak.
Kami sudah lama di sini.
Tanah ini sudah menjadi milik kami.
Dan apabila tarikh ini bikin program kami tidak setuju.
Harusnya izin dulu dong ke kita.
Kita nggak akan pernah kasih tanah ini buat dipakai.
Cari tanah lain.
Milik kalian dari mana ceritanya?
Tanah ini dari dulu kosong.
Jadi dulu kosong dan sekarang warga berhak untuk membangun untuk kepentingan bersama.
Jangan mentang-mentang Bapak.
RW di sini. Kami tidak takut sama Bapak.
Selama saya di sini, kalian, kalian, kalian tidak boleh seenaknya.
Pembangunan ini tetap harus berjalan.
Tadi udah masak apa, Susi? Nyayur kangkung.
Itu penyaringannya untuk pengolahannya itu.
Bandel juga kalian ya.
Bubar tuh, bubar. Bubar saya bilang.
Pak, yuk. Pak premannya datang, Pak.
Oke Bu, tenang Bu.
Tenang, tenang, Bu, tenang, Bu.
Bubar! Bubarkan semua!
Tenang, Bu, tenang, Bu.
Kalian dengar saya baik-baik ya.
Saya nggak segan-segan melapor kalian ke polisi.
Oh, nantangin rupanya ya.
Bilang aja bapak sama warga.
Mau ngajak ribut dengan kami.
Akan kami hancurkan semua di sini.
Hei, diam.
Sekali lagi kalian datang ke sini mengganggu tempat ini.
Jangan harap saya diam aja di sini.
Saya akan lapor kalian ke polisi.
Terus Pak, kalau mereka datang lagi gimana, Pak?
Tenang, Bu, tenang, Bu, tenang, Bu.
Saya akan mencari bantuan.
Intinya, pembangunan ini harus tetap berjalan.
Demi kepentingan masyarakat kita.
Oke Bu, Pak, ayo kita kerja kembali, Pak.
Makasih ya, Pak, ya. Makasih, Pak.
terima kasih pak
Pak, kok mendesah gitu?
Enggak, Bu. Cuman.
Bapak kasihan aja sama warga kita.
Tadi siang, preman-preman datang.
Jadi warga kita ketakutan, Bu.
Ya wajar, Pak.
Kita kan tahu preman-preman itu seperti apa.
Sekarang kita makan dulu yuk.
Saya udah masak banyak loh, Pak. Awas loh kalau sampai nggak dimakan, nanti nggak tak masak lagi. Iya, iya. Halo, Pak. Ya besok nanti aja, besok mungkin Pak. Iya. Kira-kira cemana masalah itu? Kalau nggak bisa kita Aduh. Jadi kita basmi aja lah. Bilang aja suruh atur sama Pak RW itu sudah. Iya. Repot. Kita suruh apa? Suruh ngatur kita. Nah, Bapak. Iya. Oh. Oh, mana? Situ dah. Mau ke mana, Pak? Bapak. Iya. Oh. Oh, mana? Situ dah. Mau ke mana, Pak? Mau apa kalian? Udah jelas kan? Kita mau program ini dihentikan. Silakan kalian.

Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan.
Bahkan kolam itu nggak akan jadi gitu. Di belakang itu kan sang
Joroknya, jiran tetangga itu saling serang-serangan tuh, buang-buang tinja gitu kan. Nah,
Lagi erosi, kita mau mijak pikir sampah, nggak taunya kotoran. Nah, dari situlah jadi terpikirnya kami ingin memiliki Sanimas IDB.
Itu dapat bantuan. Selama 11 bulan, warga akhirnya berhasil membangun Sanimas.
Kampung Bantan yang terkenal dengan sarang preman dan kampung narkoba pun menjadi lebih baik. Lingkungan bersih tercipta, perilaku hidup bersih dan sehat masyarakat pun meningkat. Ya, masyarakat sangat bersyukur, berterima kasih. Ya, selama ada Sanimas IDB itu biasanya PHBS yang dilakukan kepada masyarakat sangat rentan dan sangat rendah. Sekarang orang itu sudah tahu di

Bahkan narkoba, perampokan di situlah.
Untuk transaksi.
Hari. Kalau saya punya ide itu karena potensi dengan air yang dari sebelah itu bisa mengalir tanpa mengeluarkan biaya.
Maka saya berbuatlah kolam renang itu.
Itu pun berdasarkan dari tersisanya.
Anggaran dari 425 itu terbangunlah.
Itu secara perlahan dan ditambah dengan swadaya, jadilah yang seperti itu.
Selaku kepengurusan itu tidak mau membebankan kepada pemanfaat.
Karena dari hasil kolam renang itu ada kutipan dengan Rp2.000.
Dengan jumlah pengunjung memang bervariasi.
Kadang pernah juga dapat 400, 300, 200, bahkan jong juga pernah.
Tapi juga bisa tersimpan.
Untuk memanfaatkan bagian hilir lokasi pembangunan Sanimas.
Warga juga membangun kolam ikan.
Kolam ini awalnya akan dimanfaatkan warga sebagai kolam budidaya ikan lele.
Yang hasilnya dapat dimanfaatkan untuk kebutuhan warga setempat.
Namun, lagi-lagi warga dibuat resah dengan peristiwa habisnya 10.000 ekor lele.
Yang mati diracun oleh oknum yang tidak bertanggung jawab.
Nah, itulah yang buat masyarakat down yang ada juga pihak ketiga.
Yang untuk membiayain, akhirnya dia berhenti gitu.
Karena apa pun dijaga, seketat apa pun, itu tetap akan kebobolan.
Jadi masyarakat lebih bagus itu nggak usahlah dulu ditanam.
Kalau itu saya tidak pernah menyerah dan saya itu tidak takut dengan mereka.
Apalagi saya, dukungan dengan warga-warga itu kuat.
Ya, warga tidak menyerah.
Kolam lele pun masih diupayakan untuk dapat menghasilkan keuntungan material.
Sehingga dana pengelolaan dan perawatan Sanimas tidak akan memberatkan warga setempat.
Kini Sumpeno merasa puas atas kegigihannya beserta anggota kelompok swadaya masyarakat lainnya.
Masyarakat Kelurahan Bantan menjadi lebih sehat, lingkungan jadi bersih,
Dan hidup masyarakat pun menjadi nyaman.
Bisa PHBS, perilaku hidup sehat dan bersih, tidak sembarangan membuang sampah di drainasi.
Kalau macam biasa ya situ preman ngumpul.
Sekarang sudah bubar, saya tiadakan lagi.
Ya warga ya sudah sangat nyaman.
Dulunya nggak berani mandi dia setengah hari, sekarang maghrib pun dia itu nggak takut.
Itu kan satu kenyamanan.
Sumpeno berharap program Sanimas IDB ini masih akan menjangkau kawasan lain di Kelurahan Bantar.
Sehingga masyarakat lain dapat merasakan manfaat yang sama dengan yang ia rasakan.
Ya kalau menurut saya ya masih kurang gitu.
Karena masih banyak orang yang belum memiliki tempat tinja.
Yang kedap, kalau hanya tinja.
Masih banyak di sini tinja yang lewat dari parit.
Masih banyak, itulah yang membuat menyebar penyakit.
Itulah kalau bisa pemerintah ingin menambah bantuan kembali di situ.
Itu akan terrealisasi dengan baik dan masyarakatnya akan sehat.